Kendati masa kampanye Pilpres 2019 masih 2 bulan lagi, pertarungan dua kubu di Pilpres 2019 diramalkan akan seru.
Nama-nama seperti SBY dan Yusuf Kala dikabarkan akan menjadi ketua tim penasehat di masing-masing kubu.
Namun langkah JK menjadi tim ses Jokowi sepertinya akan terganjal undang-undang pemilu.
Bakal calon Presiden Prabowo Subianto mengatakan bahwa dirinya menginginkan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Menjadi penasihat tim pemenangan dirinya bersama Sandiaga Uno dalam pemilihan presiden 2019.
Meski demikian, Prabowo belum mau mengumumkan siapa yang bakal menjadi ketua tim pemenangan.
Diminta konfirmasi secara terpisah, Waketum PAN Viva Yoga menyebut beberapa nama ketua umum partai.
Seperti Zulkifli Hasan dan Yudhoyono berpeluang besar menjadi ketua tim pemenangan.
Ada nama Zulkifli Hasan, ada nama Susilo Bambang Yudhoyono, ada nama Aher, ada siapa lagi?
Nanti akan dirapatkan AHY.
Tapi nanti diputuskan secara kolektif kolegial.
Pekan ini kan pasangan sudah selesai, jadi itu kan teknis dan tidak rumit, sederhana sekali.
Sementara itu di kubu Joko Widodo Ma'ruf Amin, Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan dirinya setuju jika ditunjuk sebagai ketua tim penasehat.
Dengan posisi tersebut, JK nantinya dapat memberi pandangan-pandangan.
Ya, saya belum, saya mendengar tapi belum saya diberikan resminya.
Ya, kalau penasihat tentu kan memberikan pandangan-pandangan.
Sebelumnya dalam rapat pembekalan juru bicara tim pemenangan Joko Widodo Ma'ruf Amin di Menteng, Jakarta Pusat Senin.
Sekjen PKB Abdul Karding menyebut Kalla didorong sebagai dewan penasihat agar tidak menyita waktu.
Pak JK.
Di.
Didorong untuk tidak di ketua tim karena.
Beliau sebagai wakil presiden, jadi pakai asas kepatutan dan kepantasan lah.
Dan beliau kita usulkan untuk di Dewan Penasehat.
Nah, Dewan Penasehat ini itu sifatnya lebih simbolik, memberi saran-saran dan kebijakan-kebijakan yang strategis.
Jadi tidak perlu menyita waktu yang besar.
Munculnya nama Yudhoyono dan Kalla yang akan menduduki posisi strategis di dua kubu untuk Pilpres.
munculnya nama yudhoyono dan kalai yang akan menuduki posisi strategis di dua kubu untuk bipres dua ribu sembilan belas
Saingan. Kepada detik.com, menurutnya ini bukan sekedar perang bintang, tapi juga demokrasi silaturahmi.
Namun langkah JK menjadi tim sukses Jokowi Ma'ruf Amin sepertinya akan terganjal aturan dalam Undang-Undang Pemilu.

Ayat 1 menyebutkan pejabat negara, pejabat struktural, dan pejabat fungsional dalam jabatan negeri serta aparatur sipil negara lainnya dilarang mengadakan kegiatan.
Yang mengarah kepada keberpihakan terhadap peserta pemilu sebelum, selama, dan sesudah masa kampanye.

yang mengarah kepada keberpihakan terhadap peserta pemilu sebelum selama dan sesudah masa kampanye
Struktur tim sukses atau tim pemenangan masing-masing capres sudah mulai disusun.
Nama SBY dikabarkan menjadi Ketua Dewan Penasehat Tim Ses Prabowo Sandi.
Sementara di kubu Jokowi Ma'ruf, nama Wapres JK didaulat menjadi Ketua Dewan Penasihat.
Apa pertimbangan kedua kubu menjadikan SBY dan juga JK duduk di posisi strategis di tim ses?
Dan bagaimana aturannya pejabat negara menjadi bagian dari tim ses kandidat capres dan juga cawapres.
Kita akan ulas malam hari ini. Saya sudah bersama dengan Mbak Nurul Arifin, jubir tim ses Jokowi Maruf.
Selamat malam Mbak Nurul, apa kabar?
Baik, Reinhard.
Dan selamat malam di sebelah Mbak Nurul, di tengah sudah ada Mas Angga Wira, jubir DPP Partai Gerindra.
Dan di ujung sudah ada Bang Lusius Karus, peneliti dari Formapi. Selamat malam, Bang Lusius.
Terlebih dahulu untuk Mbak Nurul dan juga Mas Angga, selamat karena tadi baru saja ya kita dengarkan dari KPU meloloskan untuk tes kesehatan.
Baik dari Jokowi Maruf dan juga Prabowo Sandiaga Uno.
Tapi kita bicara mengenai.
Tapi kita bicara sekarang mengenai posisi-posisi strategis lain di tim pemenangan ya, yang tampaknya masih disusun saat ini.
Pak JK sudah betul-betul confirm, Mbak Nurul, untuk menjadi Ketua Dewan Penasehat ya, kalau tidak salah, atau gimana?
Betul, Ketua Dewan Penasehat. Sampai saat ini belum ada kepastian.
Tapi kami sangat berharap bahwa Pak JK bisa menduduki jabatan sebagai Ketua Dewan Penasehat begitu di Koalisi Indonesia Kerja ini.
Karena kami yakin dengan pengalaman beliau, kemampuan beliau pasti akan lebih smooth begitu untuk mengkoordinasikan semua pekerjaan di bawahnya.
Sebelumnya betul tidak sih Mbak Nurul bahwa Pak JK sebenarnya didorong untuk menjadi ketua tim ses langsung begitu?
Artinya yang langsung secara teknis ya, bukan sekedar penasehat yang mungkin lebih banyak memberikan saran, tapi juga mengatur teknis.
Benar nggak demikian?
Iya, memang sebelumnya ada wacana seperti itu, tapi kemudian dari Pak JK-nya memilih untuk menjadi Dewan Penasehat.
Namun sampai sekarang kepastiannya juga kami masih menunggu.
Mudah-mudahan harapannya beliau bisa duduk sebagai ketua Dewan Penasehat sehingga kita bisa langsung bekerja di bawah.
Di bawah pasangan calon begitu.
Kemudian ada Pak JK dan seterusnya, struktur yang sudah terbentuk.
Di situ ada ketua, ada kemudian dewan penasehat dan juga ada apa selain dewan penasehat ada dewan pengarah juga.
Ada dewan pengarah.
Kemudian di bawah strukturnya.
Baru ada sekretariat, bendahara.
Kemudian juga sekretaris. Begitu. Jadi kalau kita urutkan apa namanya bentuk struktural tim pemenangan Jokowi.
Maruf ini seperti apa ya? Paling atas itu apa berarti?
Oh, pasangan. Oke, oke lah, pasangan kandidat ya.
Betul, pasangan kandidat. Kemudian setelah itu di bawahnya ada ketua, ketua timnya ini, begitu ya.
Yang kita masih menunggu Pak JK. Kemudian ada Dewan Pengarah.
Dewan Pengarah ini 9 sekjen begitu. Kemudian di sebelah sini ada Dewan Penasehatnya. Nah,
Posisi Pak JK di mana? Di
Langsung di bawahnya. Di bawah kandidat. Di bawah kandidat. Oke.
Di bawah kandidat, kemudian di sampingnya ada para dewan pengarah yang terdiri dari 9 partai pengusung tersebut.
Jadi kalau di bawah kandidat itu berarti apa? Apakah ketua dewan penasihat?
Ataukah ketua tim pemenangan atau apa?
Sebutan untuk di strukturalnya Jokowi Maruf ini apa?
Ketua tim pemenangan.
Ketua tim pemenangan.
Ketua tim pemenangan, betul.
Namun kalau pilihannya ketua Dewan Penasehat itu kan ada di sampingnya.
Artinya sejajar ya, equal posisinya begitu.
Karena kan di situ memberikan masukan dan kemudian arah.
Strategi yang seperti apa dan seterusnya.
Pertimbangan kemudian memang betul betul mendorong Pak JK ini sebenarnya apa sih?
Mbak Nurul secara teknis dan dari partai-partai memang sejak awal kok kayaknya maunya Pak JK.
Begitu. Apa karena pengaruh Pak JK masih cukup besar ya kira-kira?
Kita memang tidak bisa menafikan bahwa Pak JK ini masih sangat didengar.
Dan kemudian juga beliau sangat mumpuni.
Dan kepiawaiannya baik sebagai wakil presiden.
Apalagi sekarang kalau beliau bisa menerima.
Posisi ini, jelas kami tidak meragukan lagi.
Pasti semuanya akan nurut lah begitu. Karena beliau adalah tokoh yang terhormat.
Itu apa yang diinginkan oleh partai pengusung ya.
Tapi melihat posisi Pak JK sebagai wapres.
Mungkin saya ke Bang Lusius terlebih dahulu sebelum ke Mas Angga.
Apakah ini menjadi masalah tidak sih Bang sebenarnya ketika posisi Wapres justru menduduki juga posisi untuk tim pemenangan?
Apa pun ya namanya, karena ini belum final ya, ketua tim pemenangan.

Atau apa, etis tidak sih sebenarnya, Bang Lusius?
Ya, kalau menyisir undang-undang, saya kira undang-undang pemilu, PKPU 23.
Ataupun ada PP nomor 4 kalau saya tidak salah ya, tahun 2004 itu ya.
Memang tidak ada masalah dari sisi regulasi.
Oh, secara regulasi tidak ada masalah ya?
Ya, maksudnya tidak ada larangan tegas seperti posisi jabatan-jabatan lain.
Ada di undang-undang untuk beberapa jabatan yang kemudian dilarang.
Seperti kepala desa, perangkat desa dan lain sebagainya.
Jabatan wakil presiden tidak termasuk.
Masuk jabatan yang dengan tegas dilarang dalam undang-undang.
Tidak melanggar undang-undang begitu?
Tapi kita lihat ada juga pernyataan pernyataan atau ketentuan ketentuan dalam undang undang.
Yang walau tidak tegas mengatakan itu ditujukan kepada wakil presiden.
Tapi misalnya ketentuan yang mengatakan cuti dan jadwal cuti sebagai cuti dan jadwal cuti sebagaimana dimaksud pada pasal 281 ayat 1.
Itu dilaksanakan dengan mempertimbangkan.
Keberlangsungan tugas penyelenggara negara dan penyelenggaraan pemerintahan daerah.
Jadi kita lebih melihat ini dari sisi etis gitu ya.
Ketika kemudian memang tidak ada aturan tegas yang mengatakan itu.
Lalu apakah seorang pejabat negara harus kemudian berpatokan pada itu saja?
Atau ada fatsun politik yang ada di atas undang-undang yang.

saya kira bukan bicara yang harus dilihat jadi saya kira itu yang paling penting dan bicara soal wakil presiden

saya kira bukan bicara soal wakil presiden
Soal sosok yang kemudian semata mata diatur hidupnya itu oleh undang undang yang tertulis gitu ya.
Tapi ada hal etis lain yang seharusnya dipertimbangkan begitu.
Betul, betul. Saya kira itu yang lebih banyak kemudian jadi pertimbangan.
Kenapa kita mengkritisi niat pasangan Jokowi dengan Ma'ruf itu untuk mengambil JK sebagai apa pun.
Sebelum nanti direspon kembali oleh Mbak Nurul, saya ingin dengarkan dulu pendapat dari Mas Angga.
tapi sebenarnya untuk konfirmasi deh
tapi sebenarnya untuk konfirmasi deh

Akan diletakkan di mana ini, Mas Angga?
Posisinya untuk ketua tim sukses ini?
Apakah tadi ada ya Dewan Pengarah atau apa, saya agak lupa.
Ya, ada beberapa diskusi di internal kita ya.
Tapi yang jelas untuk ketua tim kampanye kita memang ingin memang orang yang benar-benar bisa full time ya.
Karena memang ini diperlukan energi yang cukup luar biasa.
Artinya independen begitu?
Ya, sosok yang benar-benar bisa apa namanya day to day lah menangani ini.
Jadi ya mungkin bukan pejabat atau bukan juga anggota dewan.
Tapi memang benar-benar yang bisa.

Full time menangani, memimpin tim yang memang cukup luar biasa ini.
Kalau Pak SBY akan diletakkan di mana posisinya?
Ya, diskusi di internal kita tadi sudah disampaikan oleh Waketum Partai Gerindra.
Mungkin Pak Edi Prabowo akan ada semacam dewan pengarah atau apa ya.
Pak SB juga akan ada posisi itu.
Pertimbangan kemudian memilih Pak SBY diletakkan Dewan Pengarah tentu pasti punya pengaruh.
Ya tentu karena memang juga Pak SB ketua umum partai politik pengusung ya.
Tentunya juga secara struktural akan masuk ke.
Tempat tersebut. Berbagi.
Dengan kalau tidak salah Pak Amin ya.
Sejajar Pak Amin, Pak Salim.
Salim Segaf.
Atau mungkin untuk menandingi pengaruh dari Pak JK.
Saya rasa sih bukan soal apa namanya soal apa rebut-rebutan pengaruh.
Tapi kan memang pengalamannya dibutuhkan.
Dan juga tentunya juga ya strategi yang di Pak SBY punya pengalaman juga kan.
Dalam memenangkan dua kali pilpres tentunya hal ini menjadi modal yang cukup.
Mantap juga ya untuk pasangan Prabowo.
Jadi kedua sosok ini singkatnya mungkin gini ya.
Kedua sosok baik Pak JK dan juga Pak SBY ini punya pengalaman yang mumpuni.
Di pilpres masing-masing dan tentu ini diharapkan bisa memberikan efek kemenangan begitu ya.
Untuk masing-masing kandidat.
Tah, tadi menjawab pernyataan dari Bang Lusius, Mbak Nurul.
Bagaimana ini kemudian mungkin secara regulasi tidak.
Tapi secara etis ya perlu juga sebenarnya dikritisi ketika Wapres menjadi bagian dari tim pemenangan salah satu kandidat.
Nanti Mbak Nurul jawab, kita harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Prime News akan kembali usai jeda.
Anda kembali di Prime News.
Saya masih bersama dengan tiga narasumber saya di sini.
Kita masih membahas nama-nama seperti Pak JK, Pak SBY menjadi posisi.
Menduduki posisi strategis ya di masing-masing tim pemenangan.
Apalagi Pak JK ini yang menjadi sebagai wapres tapi juga konon akan menjadi ketua tim pemenangan juga.
Nurul, tadi sudah dikatakan oleh Bang Lusius, memang secara regulasi tidak ada yang dilanggar ya mungkin.
Tapi secara etis kadang-kadang kita juga perlu juga berpikir ini wapres kan jadi tim pemenangan begitu kan.
Apa kabar nanti eksekutif kita?
Artinya memihak dong, kira-kira kan begitu.
Gimana Mbak Doro?
Ya, sejauh tidak ada undang-undang yang dilanggar, saya kira itu sudah etis ya.
Artinya bahwa beliau tidak melanggar aturan apa pun dan ruang menyediakan bahwa beliau bisa menjadi tim ses.
Jadi tidak ada yang salah.
Kalau berbicara secara etika pribadi, saya kira juga karena ini kepentingannya adalah kepentingan umum, kepentingan yang lebih besar.
Saya pikir kenapa tidak begitu.
Karena kemudian umum masyarakat pun mendukung dan artinya buat saya ketika mayoritas mendukung ini, beliau bisa menerima itu.
Meskipun kemudian misalnya ada kritisi nanti akhirnya pemerintah kita tentu berat sebelah begitu ya, Bang Lusius ya, ketika nanti wapresnya justru menjadi tim.
Saya kira tidak ya kalau melihat Pak JK bekerja selama ini. Beliau bekerja dengan proporsional dan bisa memilah-milah lah. Ketika misalnya beliau menerima tawaran sebagai ketua Dewan Penasehat yang dipilihnya begitu.
Saya kira ini tidak akan juga membuat Pak JK berpihak kepada.
Saya percaya dengan profesionalitas yang ditunjukkan Pak JK selama ini.
Jadi jangan takut juga bahwa kemudian masyarakat akan digiring untuk memilih pasangan Jokowi Pak Maruf begitu.
Tetap kan bahwa hak untuk memilih itu ada pada perseorangan.
Jadi tidak mungkin kemudian itu digiring untuk memilih, saya kira tidak akan terjadi.
Oke, Mas Angga ada pendapat tidak mengenai ini? Kemudian tim sebelah mendaulat Pak JK mungkin menjadi ketua tim pemenangan atau ketua dewan penasehat.
Sementara posisinya sebagai wakil presiden.
Secara aturan tadi sudah dijelaskan memang tidak dilanggar, tapi kita kembali ke mungkin ke nilai-nilai pantas atau tidak begitu ya, atau etik dan lain sebagainya bagaimana?
Ya, tantangan dan persoalan bangsa saat ini kan sedang menghadapi situasi persoalan ekonomi, dolar yang semakin meningkat, ada krisis juga di Turki dan lain sebagainya.
Itu perlu penanganan penanganan secara strategik.
Dan saya pikir Pak JK lebih baik.
Memang fokus untuk persoalan persoalan tersebut ya.
Karena di sisi lain Jaga gawang begitu ya?
Itu kampanye juga. Iya.
Karena di sisi lain kan memang ya presidennya sudah mengambil cuti kan.
Jangan sampai juga kabinet ini kehilangan arah dan lain sebagainya.
Di sisi lain juga mau ada yang di reshuffle dan lain sebagainya.
Nah, tentunya hal hal ini juga perlu concern yang luar biasa juga dari seorang wapres. Dan.
Saya pikir juga Pak JK mengetahui hal tersebut.
Dan tentunya juga walaupun diojok-ojok dari awal untuk jadi ketua tim pemenangan.
Saya lihat sih dari gestur tubuhnya udah menolak ya seperti itu.
Tapi tentunya ya kita hormati Pak JK dan saya yakin juga Pak JK akan mengambil posisi yang sangat tepat lah.
Memang menolak Mbak Nurul, Pak JK atau gimana?
Saya kira belum ada jawaban tentang itu ya.
Kita semua masih menunggu dan masih sangat cair begitu.
Tapi harapannya memang Pak JK bisa menerima posisi ini.
Dan ya selama ini diamini oleh mayoritas.
Kenapa tidak begitu?
Dan saya katakan tadi bahwa Pak JK selama ini orang yang profesional.
Beliau bisa membedakan kapan dia harus bertugas sebagai wakil presiden.
Dan kapan beliau mengerjakan tugas-tugas sebagai ketua dewan penasehat misalnya.
Itu tidak mengurangi tupoksinya dan tidak mengurangi juga kualitas seorang Pak JK dalam menjalankan tugas-tugasnya.
Selagi aturannya tidak melanggar, tidak.
Jangan takutlah bahwa kemudian nanti persoalan ekonomi terbengkalai.
Tenang, masih banyak juga pembantu-pembantu presiden yang bekerja begitu.
Dan bukan tugas seorang wakil presiden mengerjakan itu.
Tapi beliau memonitor bagaimana pemerintahan ini bisa berjalan.
Saya kira juga saya sangat percaya karena beliau kan mantan ketua umum kami ya.
Jadi saya tahu cara cara beliau bekerja, profesionalismenya seperti apa.
Dan juga azas keadilannya masih bisa dijaga lah.
Oke, Bang Lusius, apa yang dikhawatirkan di Pilpres 2019 nanti dengan komposisi tim pemenangan yang sudah kita diskusikan sejak tadi?
Ini akan ada dua pasangan calon gitu ya.
Dan ini berhadapan-hadapan, jadi pasti seperti yang dikatakan di awal, pertarungannya akan sangat seru gitu ya.
Lalu kalau yang menjadi tim suksesnya itu melibatkan pejabat negara, apalagi wakil presiden.

Tidak ada aturan yang dilanggar, tapi itu dia.
Ada pertimbangan soal bagaimana dia harus atau bagaimana kelangsungan pemerintahan ini ketika kemudian presiden yang menjadi capres juga fokus dengan urusan pemenangan.
Ketika kemudian wakil presiden juga ditarik untuk tugas yang sama dengan presiden yang menjadi capres, saya kira memang akan ada masalah soal konsentrasi, soal.
Mas Aga udah senyum-senyum sendiri tuh.
Oke, sebelumnya kita akan tampilkan ya.
Apa sih sebenarnya Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 Pasal 283 ayat 1?
Ini tampil di Plasma C, artinya di belakang kita ini.
Ya, kita akan bacakan. Boleh dilihat juga Teh Nurul, Mas Angga.
Ayat 1 ya, pejabat negara, pejabat struktural dan pejabat fungsional dalam jabatan negeri serta aparatur sipil negara lainnya dilarang mengadakan kegiatan yang mengarah kepada keberpihakan terhadap peserta pemilu sebelum, selama, dan sesudah masa kampanye.
Ini pejabat negara berarti di luar wapres dan juga.
Presiden ya, Bang Lusius tadi sudah.
Tapi dibilang di situ kan dalam jabatan negeri.
Dalam jabatan negeri.
Serta aparatur sipil negara gitu ya.
Jadi yang PNS gitu loh.
Oke, untuk PNS ya berarti ya?
Karena kan ini jabatan politis ya.
Jadi saya kira ada pembeda di situ ya.
Beda memang, betul.
Jadi memang ini khusus untuk pejabat struktural, untuk yang PNS ya, bukan.
Yang jelas-jelas dilarang itu kan pejabat negara yang non struktural.
Seperti KPU, KPK dan lain sebagainya itu dilarang masuk tim sukses gitu ya.
Pejabat negara yang seperti itu.
Sementara yang ini pejabat negara, pejabat struktural dan pejabat fungsional dalam jabatan negeri.
Serta aparatur sipil negara.
Jadi orang-orang yang kemudian menjadi pegawai negeri lah ya.
Dan dalam aturan turunannya juga.
Betul, di PKPU memang jelas gitu ya.
Bahkan di PKPU nya dijelaskan betul porsi wakil presiden.
Kalau menjadi calon.
Wakil presiden lagi.
Atau tidak menjadi calon wakil presiden tapi menjadi tim ses.
Juga diatur di sana. Gitu ya.
Dan memang tidak ada larangan tegas untuk membatasi kemudian keikutsertaan wakil presiden untuk menjadi tim ses.
Baik, Mas Angga, tidak ada aturan yang dilanggar sih sebenarnya ya.
Karena ini tadi sudah kita baca bersama bahwa memang ini hanya untuk PNS begitu.
Tapi mungkin di luar itu mungkin ya yang maksudnya oleh Mas Angga.
Ya tentunya kan seperti kita lihat sekarang tantangan persoalan bangsa semakin berat.
Masih lengkap presiden.
Dan wapres saja dolar semakin tinggi gitu.
Jangan sampai dua-duanya ikut berkampanye, malah ekonomi kita juga makin.
Dan saya rasa Pak JK akan menempatkan diri secara proporsional lah.
Melihat memang tantangan yang akan dihadapi ke depan.
Ya, kalau kita bisa ambil contoh di pihak kami.
Bang Sandiaga Uno walaupun memang secara aturan bisa cuti.
Tapi dia memutuskan untuk mengundurkan diri.
Karena dia tahu juga persoalan di DKI Jakarta cukup berat.
Dan tentunya butuh energi juga.
Dan kalau dia harus berperan ganda menjadi calon wakil presiden dan menjadi wagub DKI, pasti akan ada hal-hal yang tidak akan maksimal.
Dan tentunya hal seperti ini yang harus kita apresiasi.
Bagaimana seseorang bisa all out dalam menetapkan pilihannya.
Tapi menurut saya ada pembeda ya.
Kalau Sandiaga Uno kan, Sandiaga Uno itu dia berhenti karena dia adalah aktor yang akan menjalankan.
Akan berlaga.
Yang akan bertempur begitu.
Kalau Bapak JK ini kan beliau hanya menasehati.
Beliau tidak akan misalnya turun sebagai jurkam dan sebagainya.
Dan itu di pemilu 2014 Pak Jokowi hanya sama saja cuti kan.
Dia tetap menjadi gubernur DKI dan akhirnya menjadi calon presiden juga misalnya.
Dan saya pikir ini adalah salah satu menurut kami ya.
Mungkin itu bisa saja berbeda, Mbak Nurul.
Tapi menurut kami hal tersebut ini adalah hal yang harus diapresiasi ketika seorang sudah memutuskan pada pilihan tertentu ya harus all out terhadap pilihannya.
Ya, itu kan pilihan ya.
Diapresiasi, tapi di sini juga tidak salah karena tidak melanggar undang-undang.
Tapi memang lagi-lagi ya tentu ada, kalau ada kekhawatiran ya itu mungkin menjadi wajar mungkin ya Bang Nurul ya, ketika ada kekhawatiran dari masyarakat dan lain sebagainya atau gimana?
Dikatakan bahwa seorang Yusuf Kalla adalah orang yang bisa bekerja secara profesional, secara proporsional begitu.
Sehingga beliau tahu kapan menjalankan fungsi sebagai wakil presiden.

Tapi jangan lupa membayangkan ketua dewan penasehat itu kan tidak sepanjang hari.
Kemudian Tidak yang.
By day begitu. Teknis begitu maksudnya.
Ya, tapi bahwa nasihatnya itu diperlukan, bagaimana arahnya untuk merangkul siapa, kemudian untuk ya untuk kemenangan dan sebagainya, strategi dan sebagainya.
Saya kira nasihat-nasihat itulah yang diperlukan begitu.
Jadi tidak muncul ke lapangan dan itu tidak akan.
bahwa kalau nanti kemudian pak ejk terkeser menjadi kampanye
Itu tidak dilakukan ya.
Karena tidak akan tampil ke publiknya seperti itu.
Tapi beliau ada di belakang kami.
Posisinya itu hanya disebutkan begitu.
Dan bekerjanya juga tidak kemudian di depan orang seperti kampanye mengarahkan dan sebagainya.
Itu jelas tidak seperti itu.
Justru dibalik itu begitu?
Tapi yang jelas bahwa seorang JK itu sangat dibutuhkan.
Dan kami berharap seperti itu.
Baik, Bang Lusius ada tanggapan tidak?
Saya kira tetap seperti kita itu cuma mau mengingatin dari sisi etis gitu.
Dengan banyak pertimbangan saya kira gitu ya.
Bahwa tim sukses juga punya pertimbangan sendiri.
Saya kira iya, mereka wajib kemudian merekrut orang yang potensial kemudian bisa membantu proses pemenangan calonnya.
Tapi kan sebagai rakyat, sebagai bangsa gitu, kita juga punya kekhawatiran gitu.
Seperti yang dikatakan tadi.
Banyak sekali situasi yang kemudian membutuhkan kepastian atau kehadiran pimpinan gitu.

Saya kira ketika kemudian Pak JK memutuskan tidak menjadi bagian dari tim pemenangan Jokowi.
Itu bisa menjadi kampanye tersendiri buat Jokowi ketika kemudian Pak JK bisa menjalankan tugas dengan baik gitu ya.
Oh, itu justru menjadi kampanye tersendiri.
Tinggal diklaim aja oleh presidennya yang menjadi capres gitu.
Ini apa pemerintahan saya dan lain sebagainya gitu ya.
Jadi saya kira pertimbangannya mesti, apalagi kemudian kalau misalnya seperti yang Pak Nurul bilang tadi.
Dia tidak akan turun.
Dia hanya kemudian menjadi penasehat.
Apakah kemudian perlu dicantumkan dalam struktur atau ini sifatnya informal misalnya gitu ya.
Tapi tahu bahwa sikap JK misalnya ada di posisi Jokowi.
Jadi saya kira ini penting juga tidak saja untuk kemudian pemilu presiden kali ini.
Tapi kita butuh kemudian legasi legasi yang kemudian bisa dipakai ke depannya gitu ya.
Negara kita yang memang sedang dirundung oleh korupsi dari waktu ke waktu.
Saya kira butuh kemudian solusi solusi nyata untuk menunjukkan.
Bahwa kita punya kepedulian serius untuk membuat negara ini bersih atau bebas dari korupsi gitu ya.
Ketika kemudian ada pejabat negara terlibat dalam tim pemenangan.
Potensi kerawanan, potensi penyimpangan itu sangat terbuka gitu.
Dan kita tidak bisa sangat percaya sejak awal kemudian seperti yang dikatakan oleh Mbak Nurul.
Pak JK itu profesional dan lain sebagainya.
Iya, itu pengakuan politisi selalu seperti itu.
Tapi sebagai warga negara saya kira kita selalu harus curiga gitu dengan politisi gitu ya.
Yang punya jabatan.
Singkatnya mungkin gini, apa jaminannya kira-kira begitu ya?
Nanti Teh Nurul yang akan jawab usai jeda. Kami akan segera kembali saat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Tadi terakhir Bang Lusius mengatakan siapa yang bisa pegang lah kira-kira begitu ya.
Yang bisa percaya bahwa akan profesional dan lain sebagainya.
Tidak mengabaikan tugas-tugas sebagai wakil presiden.
ini lebih tepatnya dijawab langsung oleh mbak nurul
Mbak Nurul, akan seperti apa?
Siapa yang bisa jamin kira-kira sih gitu, Mbak Nurul?
Apalagi ketika nanti ya mungkin netralitas ASN juga kan nanti akan mungkin terpengaruh atau tidak.
Saya percaya pada Pak JK begitu.
Beliau orang yang bisa dipegang komitmennya dan kredibilitasnya.
Dan tawaran itu tentu saja ditawarkan karena kita tahu bahwa beliau bisa memegang kredibilitasnya tersebut begitu.
Kita percaya ya Anda semua.
Kita semua pasti tahu bagaimana seorang dan sepak terjangnya seorang Jusuf Kalla begitu.
Jadi kami tidak meragukan bahwa beliau bisa menjalankan tugasnya dan tentu saja tidak mengurangi dan bahkan merugikan keberadaannya sebagai wakil presiden.
Kalau kemudian ASN-nya atau menteri-menterinya, nah ini bagaimana Mbak Nurul untuk menjawab misalnya ketika wakil presiden menjadi bagian dari tim pemenangan.
Ya bisa jadi misalnya tadi kata Bang Lusius.

Nanti di bawah-bawahnya juga ikut menjadinya gitu.
Ya, itu sudah ada. Secara komunikasi pasti berjalan terus lah.
Komunikasi politik di antara mereka pasti berjalan terus.
Dan kemudian bahwa Pak JK akan menjalankan fungsi sebagai wakil presiden.
Kemudian juga menjadi koordinator semua menteri ini untuk mengkonsolidasikan semua tugas-tugasnya berjalan dengan baik.
Itu tidak perlu dikhawatirkan begitu.
Kenapa sih kita terlalu mengkhawatirkan sesuatu?
Bahkan yang sudah punya pimpinannya.
Kan ya masalah ekonomi ada menteri keuangan di situ.
Jadi kenapa
Pembantu-pembantu presiden begitu ya?
Pembantu-pembantu presiden ini kan mempunyai tanggung jawab atas pekerjaan yang diberikan kepadanya.
Jadi tidak usah misalnya persoalan ekonomi.
Kemudian nanti gimana ini persoalan ekonomi?
Bagaimana menghadapi tergerusnya dolar, devisa dan sebagainya begitu?
Saya kira ini kekhawatiran yang berlebihan ya.
Terlalu mengada-ada begitu.
Karena ya ini sudah biasa berjalan.
Apa bahwa para menteri menjalankan tugas-tugasnya dengan tanggung jawab mereka itu kan juga salah satu tantangan.
Tapi secara umum Mbak Nurul memang belum ada pembagian kerja ya seperti apa ya dari tim pemenang.
Karena juga belum dibentuk kan, masih cair ya.
Maksud saya ada siapa yang menjadi ketuanya, siapa yang menjadi dewan dan sebagainya, ini masih belum.
Iya, hanya ketua.
Kita sudah mempersiapkan draftnya, tinggal nanti berkonsultasi dengan pasangan calon, dengan Pak Jokowi.
Dan kemudian baru akan diputuskan bagaimana ini.
Kalau yang lainnya sih sudah siap ya.
Ada dewan pengarah, kemudian di sini ada ketua, ada dewan penasehat begitu.
Kemudian ke bawahnya ada bendahara, sekretariat dan sekretaris.
Kemudian di bawahnya ada jubir, ada dan lain sebagainya, itu sudah terstruktur, sudah selesai.
Tinggal yang di bagian atas ya.
Tinggal di bagian atas, kemudian juga direktur-direktur untuk menjalankan tugas-tugasnya.
sementara ini sekarang ada sebelas orang

Dan masing-masing direktur mempunyai tugas-tugas untuk menjalankan fungsi-fungsinya dan eksekusi di lapangan untuk kampanye.
Tapi approval dari Pak JK memang belum ada ya sampai dengan saat ini?
Belum ada, belum ada. Jadi masih cair.
Tapi ya kelihatannya.
Kelihatannya sih ya.
Dari apa gesturnya juga cuma ada mungkin ketakutan melanggar undang-undang dan sebagainya.
Tinggal kita katakan bahwa tidak ada undang-undang yang dilanggar.
Oke baik, kita dengarkan, kita punya pernyataan Pak JK mengenai mencuatnya nama JK menjadi pimpinan atau duduk di bagian strategis ya.
Namanya apa belum pasti di bagian tim pemenangan Jokowi Maruf Amin.
Saya bukan ketua tim.
Pak masuk ke Dewan Penasehat ya, Pak?
Ketua tim penasehat.
Ya, saya belum, saya mendengar tapi belum saya diberikan resminya.
Tapi Bapak menyetujui sebagai.
Ya, kalau penasihat tentu kan memberikan pandangan-pandangan.
Pandangan seperti apa, Pak, nanti?
Ya nanti kita lihat persoalannya.
Belum resmi memang ya, masih.
Masih saling menunggu sebetulnya.
Kami menunggu, Pak JK juga menunggu, mungkin ada pertimbangan-pertimbangan yang harus diputuskan ya.
Tentu saja berbagai macam aspek begitu.
Tapi kami sangat berharap sekali dan tadi beliau juga mengatakan bahwa penasehat itu ya.
Menasehati saja begitu, bukan turun ke lapangan.
Oke, baik. Mas Angga, kalau dari tim Prabowo Sandiaga bagaimana?
Menyiapkan ini kan sudah masuk pertandingan ya, masa-masa awal begitu.
Di kubu Pak Jokowi Maruf sudah mulai menyiapkan tim pemenangan.
Sudah mulai ada nama-nama di sana. Saya yakin juga di kubunya Prabowo Sandi juga demikian.
Seperti apa struktural pemenangan yang dibentuk dan akan bagaimana nanti tim pemenangan Prabowo Sandi ini bekerja untuk kemenangan Pilpres 2019?
Tim pemenangan ini kan harus bisa menerjemahkan apa apa yang digagas oleh pasangan capres dan cawapres.
Program-programnya, terus gagasan-gagasannya, dan tentunya ini akan dielaborasikan dan tentunya ini akan bekerja kepada seluruh daerah di Indonesia.
Dan tentunya diperlukan juga orang orang yang kompeten ya.
Kompeten dan ya kita harapan kita benar-benar orang-orang yang memang bisa all out juga gitu loh.

Dan kita juga harapkan ya biarlah masyarakat tentunya ya.

Kita juga ingin ya para pejabat negara ini bisa netral ya.

Kita juga nggak mungkin bisa memisahkan ya, apa namanya, bisa berjalan di kedua koridor ini dengan keseimbang gitu loh.
Tidak ada orang yang bisa berlaku adil di dunia.
Artinya sudah ada kekhawatiran.
Ya, tidak ada, tidak ada.
Tidak ada orang yang faktanya tidak ada orang yang bisa berlaku adil.
Walaupun Rasul sekalipun gitu.
Jadi saya pikir ada baiknya ya.
Ada baik ini kan saran saja.
Ada baiknya para pejabat negara ya bisa fokus saja.
Pada tugas pokok dan fungsinya.
Biarkan yang lain-lain saja yang memang para politisi, para memang profesional di bidang, misalnya di bidang komunikasi politik.
Di bidang penggalangan dan lain sebagainya yang bekerja untuk pemenangan pasangan calon.
Ya kalau memang udah ada tugasnya, dia digaji oleh negara, menggunakan fasilitas negara, ya mbok saja fokus terhadap tugasnya.
Kira-kira dari pandangan kami seperti itu.
Tapi biarlah masyarakat Indonesia yang melakukan penilaian terhadap hal itu.
meskipun tadi kan dikatakan pak jg kalau penasaran kan hanya untuk negara

Saya rasa dalam sosok Pak JK, saya meyakini dan kita meyakini dari pengalaman, track record beliau, kedewasaan beliau.
Beliau akan menempatkan diri secara proporsional.
Dan saya pikir juga tadi dalam pernyataan yang dia sampaikan jelas.
Untuk jadi ketua tim, ya saya bukannya membela nih.
Tapi untuk jadi ketua tim kampanye mungkin beliau tidak mau kan.
Tapi kalau untuk menasehati ya mungkin oke.
Masih menunggu ya.
Saya rasa ya kita hargai Pak JK.
Seorang pemimpin negara ini yang cukup bijak.
Dan tentunya juga saya rasa akan memilih dengan pilihan.
Tapi kan di kubu Prabowo Sandi juga belum ada approval dari Pak SBY juga kan kira-kira.
Untuk apa sudah ada?
Ya kalau dalam konteks Pak SBY, insya Allah Pak SBY bersedia.
Karena kan memang Pak SBY dalam.
menjadi bagian ketua pemerintah juga ya
Dalam posisi saat ini sebagai ketua.
Yang jelas hari ini beberapa highlight media juga sudah mulai menuliskan.
Tapi dari konteks yang lain gitu.
Bukan konteks beradu dalam pilpres lagi.
Mungkin dalam konteks untuk memenangkan kandidat masing-masing.
Seperti apa sih nanti kira-kira bayangan di Pilpres nanti akan berjalan?
Kita akan ulas di segmen terakhir.
Saya akan ke Bang Lusius juga nanti.
Kami akan jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Prime News.
Kita masuk di segmen terakhir dialog.
Kalau bisa saya ringkas sementara begitu ya.
Dari Mbak Nurul mengatakan.
Tidak perlu meragukan lagi nanti akan seperti apa.
Kalau Pak JK betul-betul sudah mengiakan menjadi dewan penasihat.
Atau di dalam tim pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Meskipun juga ada khawatiran dari tim Prabowo Sandi.
Misalnya mengatakan lebih baiklah.
Wapres itu fokus kerja saja, kira-kira begitu.
Tapi yang jelas hari ini sejak kemarin.
Sejak muncul nama Pak SB dan juga Pak JK.
Sudah mulai banyak disoroti ya.
Oleh masyarakat dan juga media.
Bukan lagi Jokowi versus Prabowo.
Ini akan seperti apa sih, Mbak?
Betul-betul ini adu dua orang yang mastermind kira-kira begitu.
Atau orang-orang yang memang punya kapabilitas yang besar ya.
Untuk bisa memenangkan kandidat masing-masing.
Ya, kedua tokoh tersebut jelas mempunyai kemampuan yang mumpuni ya.
Baik Pak JK ataupun Bapak SBY.
Tapi satu hal yang penting.
Ini jangan terlalu dibesar-besarkan begitu ya.
Karena sesungguhnya nanti ujung-ujungnya yang bertempur ya.
Pasangan presidennya, calon presidennya.
Ini kan konsumsi media kan. Iya.
Jadi kalau saya sih melihatnya itu bukan sesuatu yang harus dibesar-besarkan.
Iya betul ada, tapi ya sudah begitu ya, wajar saja gitu.
Dan di antara beliau-beliau juga kelihatannya ya.
Oke-oke aja, bukan masalah.
Bukan adu-aduan lagi.
Karena posisinya kedua orang ini sudah sebagai negarawan, sebagai tokoh.
Bukan lagi dalam konteks persaingan begitu ya.
Rivalitas itu tidak ada.
Akhirnya yang bersaing, yang bertempur ya Pak Jokowi dan Pak.
Jadi tidak ada rivalitas begitu ya?
Tidak, tidak, tidak.
Saya kira ini hanya menempatkan kedua sosok tersebut sebagai tokoh-tokoh yang memang masih dipandang begitu ya.
Dan dianggap mampu begitu.
Jadi dua porsi ini, dua posisi ini memang sebagai posisi yang kehormatan begitu.
Jadi bukan untuk bersaing, ngadu strategi dan sebagainya.
Karena memang juga secara pilihan politik ada di dua apa namanya.
Dua kubu yang berbeda ya.
Maksudnya Pak SBY tentu sebagai ketua Partai Demokrat ya tentu partainya mendukung Prabowo begitu kan?
Iya, itu kan ya tidak salah, itu otomatis lah.
Oke, baik Mas Angga, seperti apa kira-kira ini Pilpres kita akan berjalan 2019 dengan ada nama-nama yang besar begitu ya.
Di balik masing-masing kandidat.
Yang mungkin saja juga tugasnya nanti mengkonsolidasikan pemenangan.
Ya, yang terpenting bagi kita harusnya Pilpres 2019 ini diisi ya.
Oleh adu gagasan, adu program ya.
Bukan sekedar adu figur, adu pencitraan, adu ya yang remeh temeh lah.
Adu kostum misalnya.
Kita harus ada diferensiasi yang jelas bagaimana dua pasangan calon ini bisa menawarkan suatu perbaikan dan perubahan bangsa Indonesia.
Ini ke depan bagaimana?
Karena tantangan bangsa ini semakin berat loh ke depan.
Jangan sampai ya kita tertinggal dari bangsa-bangsa lain gitu loh.
Di Asia Tenggara aja saat sekarang ini kita sudah jauh tertinggal ya.
Harapan kita 2019 ini bisa menghasilkan situasi politik yang aman-aman saja, tapi dengan sebuah gagasan besar yang bisa ditawarkan ke masyarakat.
Dengan nama Pak SBY dan nama Pak JK tadi sudah kita bahas ini bagaimana?
Ya tentunya harapan saya kedua tokoh ini bisa membuat iklim lebih dingin lah ya.
Jangan jadi panas yang ada apa namanya, yang ada isu yang sara agama.
Kita fokus kepada bagaimana kedua pasangan calon ini bisa.
Bisa menyelesaikan persoalan persoalan ekonomi yang saat ini menjadi persoalan utama di bangsa ini.
Kalau persoalan isu-isu SARA, saya kira justru pertanyaan saya di kami aman-aman saja itu begitu.
Justru kita mengkhawatirkan bahwa itu bisa dikapitalisasi dan kemudian dijadikan sebagai tools buat kampanye.
Saya kira itu kekhawatiran kami sih sebetulnya di sana, di kubu sebelah sana akan menggunakan cara-cara seperti itu.
Saya rasa kita kedua belah pihak.
ya harus punya komitmen lah ya
Saya percaya dengan adanya seorang tokoh SBY, beliau mengatakan bahwa di kubunya berharap tidak ada unsur politik sara atau politik identitas yang digunakan untuk selama pilpres ini.
Saya memegang itu dan saya berharap bahwa pilpres ke depan ini akan berjalan lebih dingin ya.
Karena dalam komposisinya kita pahamlah sekarang dalam komposisinya Pak Jokowi dengan memilih Pak Maruf Amin.
Itu sudah satu komposisi yang menawarkan satu iklim yang sejuk untuk.
Udah mulai kampanye lagi nih.
Bang Lusius akan seperti apa nanti?
Kita ada sosok tokoh tokoh seperti Pak SBY, Pak JK yang mungkin juga pernah dulu ada di pemerintahan yang sama.
Kemudian sekarang agak berseberangan mungkin karena pilihan politik.
meskipun belum di approve masing masing ya
Belum ada pernyataan resmi.
Apa yang dikhawatirkan dan apa yang diharapkan sebenarnya dari pemilihan kedua tokoh ini?
Ya, pertama sudah disinggung tadi.
Isu-isu yang saya kira masih.
Sudah disebut tadi ada isu SARA.
Yang kedua saya kira terkait korupsi gitu ya.
Itu belum disinggung tadi.
Dan saya kira spirit pemilu berintegritas itu sudah dimulai oleh KPU dengan PKPU 20 gitu ya.
Dan kenapa penting sekali tadi kami mengingatkan posisi pejabat negara yang tidak boleh kemudian dicampur aduk dengan tim sukses.
Justru dalam konteks itu gitu ya.
Bagaimana memastikan kemudian para pejabat negara tidak justru terkecoh dengan aksi politik pilpres ini.
Untuk kemudian jatuh dalam permainan atau penyalahgunaan kekuasaan gitu ya.
Dan saya kira penting untuk mengingatkan itu sejak awal.
Karena kita tahu sendiri bahwa orang-orang yang bahkan kita percaya di DPR misalnya gitu.
Teman teman kita sendiri.
Tanpa kita sadari misalnya tiba-tiba OTT KPK gitu ya.
Jadi tidak ada yang kemudian bisa mengandalkan hanya dengan sekedar kepercayaannya untuk memastikan bahwa seseorang kemudian bisa berintegritas pada waktunya.
Itu yang membuat kita perlu mengingatkan dari awal potensi potensi bahaya yang kemudian bisa mengintai ketika kemudian mengajak pejabat negara setinggi wakil presiden masuk dalam tim sukses gitu.
Saya kira harus juga menjadi promosi yang baik bagi tim sukses gitu untuk menunjukkan bahwa mereka kemudian melakukan praktek.
Praktek berkampanye yang tepat.
Tidak merusak kemudian niat kampanye atau pemilu berintegritas yang kita inginkan.
Oke, mudah-mudahan apa yang dikhawatirkan tidak terjadi, tapi sekali lagi tentu kita kawal semuanya ya.
Seperti apa jalannya proses pilpres ini.
Dan kita tunggu juga nanti siapa yang sudah didaulat menjadi ketua tim pemenangan.
Nah, ini kan masih rahasia. Masih
Kita tunggu nanti ya.
Bang Nurul, terima kasih banyak.
Mas Angga Wira terima kasih.
bang lusius terima kasih sudah hadir di prime news malam hari ini
Dan rangkuman fokus bahasan kami akan segera hadir. Prime News.